Kamu dengar bunyi itu nggak?
Ini perut saya keroncong.
Ngelihat laksanya kayak begitu, ya ampun.
Tumpahan santannya itu loh.
Bikin buru-buru mau pulang langsung pergi ke Tangerang ya.
Sehat nggak sehat ya.
Ah, sekali-kali ya kenapa-napa lah.
Nah pemirsa, tetapi ini juga ada yang sehat nih.
Kalau kamu memang betul-betul mau makanan yang sehat.
Yaitu ikan salmon yang memang kaya sama protein ya.
Nah, salmon ini kan menjadi salah satu menu ikan favorit banyak orang.
Selain karena lezat rasanya juga gizinya banyak.
Terutama proteinnya itu ya yang berlimpah.
Wah, ada banyak teknik juga dalam memasak olahan salmon.
Nah, di Bandung, Jawa Barat, ikan salmon dimasak menggunakan kayu rambutan.
Teknik ini dipercaya menghasilkan aroma lebih kuat.
Kita simak liputannya.
Sebuah restoran di kota Bandung memiliki sebuah kuliner unik bernama Smoke Sea Strut.
Menu ikan salmon yang diasap menggunakan kayu rambutan dan dibumbui saus kurma.
Ikan salmon segar diasap menggunakan kayu rambutan agar menambah aroma pada menunya.
Lebih ke back to nature lagi kayak gitu.
Beda dari tempat-tempat yang lain.
Kebayang nggak rasanya tuh kayak gitu?
Kayaknya sih enak kali ya.
Cukup unik sih ya.
Kan biasanya kan kita biasanya dibakarnya itu pakai kayu biasa.
Tapi kalau ini pakai kayu rambutan.
Kebayang nggak rasanya?
Belum sih, belum kebayang sih.
Nanti deh dicoba mungkin.
Untuk membuat menu unik ini, sang juru masak mau berbagi resep rahasianya.
Bahan utama yang digunakan tentunya daging ikan salmon dan kayu rambutan.
Sebelum digunakan, kayu rambutan dibasahi dulu agar ketika dibakar nanti asap yang keluar tidak terlalu pekat dan menghasilkan aroma dan daging yang lembut.
Kayu rambutan lalu dimasukkan ke alat pengasapan.
Masukkan juga ikan salmon segar.
Salmon diasap selama 20 menit dengan suhu 45 derajat Celcius.
Sambil menunggu, kita buat dulu sausnya.
Tumis bawang putih dan bawang daun serai.
Masukkan susu, mascarpone cheese, daun jeruk, fish stock, fish sauce, lalu beri garam dan lada.

Lupa beri sausnya.
Dan busa yang dihasilkan dari proses sausnya dikocok.
Tujuannya tentu untuk mempercantik tampilan.
Nah, sebelumnya saya pernah mencoba menu dengan teknik pengasapan seperti ini.
Namun dengan menggunakan kayu rambutan, aromanya lebih kuat dan meresap.
Dan ini rasanya kaya sekali karena ada manis, asin, gurih, creamy, unik.
Kalau untuk kayak rambutan kita ngambilnya yang kering banget.
Itu karena prosesnya nanti untuk ke salmonnya itu lebih cepat.
Jadi kita kan pakainya cool smoke, jadi itu lebih cepat ke aromanya dan lebih mudah pematangannya.
Teknik pengasapan ini sudah dilakukan oleh masyarakat Inggris dan daratan Eropa sejak abad pertengahan atau sekitar abad kelima.
Yang bertujuan agar ikan tahan lama ketika dalam perjalanan jauh untuk dikirim ke wilayah lain.
Teknik pengasapan kembali populer untuk memberikan aroma khas pada makanan.
Satu menu makanan ini dibanderol seharga Rp150.000. Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.